Hingga kini sudah ada 7 kasus varian virus corona B.1.1.7 yang tersebar di Indonesia.
Bagaimana potensi penularan, kemudian risiko mutasi varian baru tersebut kami bahas malam hari ini bersama Prof. Amin Subandrio, Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Selamat malam Prof Amin.
Sehat ya Prof ya.
Prof, malam hari ini kita membahas bagaimana mutasi varian baru B117 ini.
Sebenarnya proses mutasi varian B.1.1.7 ini seperti apa sih, Prof Amin?
Ya, intinya semua virus itu ketika membelah diri atau memperbanyak diri, bukan membelah, memperbanyak diri, itu akan mengalami mutasi.
Mutasi itu terjadi secara acak.
Jadi itu karena kesalahan baca dan sebagainya.
Jadi ketika melakukan.
Salinan ya, copying dari satu virus ke virus lainnya.
Itu bisa terjadi salah istilah salah baca sehingga terjadilah mutasi.
Dan mutasi itu selalu terjadi.
Artinya yang menyebabkan dia mungkin lebih menular.
Lebih ganas, lebih kuat dan sebagainya.
Yang lainnya bisa justru sebaliknya menyebabkan kerugian buat si virus.
Lalu dalam proses replikasi akan terjadi mutasi.
Nah, dari pengamatan di bulan September.
Salah satu mutasi itu yang terjadi di satu varian.
Di mana satu varian itu memiliki beberapa mutasi.
Lebih dari 10 mutasi.
Dan itu kemudian memiliki sifat.
Salah satunya adalah dia bisa menginfeksi sel manusia lebih banyak.
Ini mirip seperti mutasi yang sebelumnya yang dilaporkan tahun lalu.
Itu sudah ditemukan dari tahun lalu.
Itu sudah jadi.
Sekarang sudah mendominasi virus-virus SARS CoV-2 di dunia.
Nah, yang B117 ini ditemukan di Inggris.
Kemudian meluas di sana.
Dan kemudian sudah menyebar ke negara-negara lain.
Nah, di daerah Asia.
Kemudian sudah ditemukan lebih dahulu di Singapura, di
Kemudian tetangga kita dari Australia.
Ada Vietnam.
Intinya di beberapa negara sekeliling Indonesia sudah ditemukan.
Sejak sebelum ini.
Sejak bulan Desember sebetulnya.
Kami sudah meningkatkan kapasitas.
Untuk bisa menemukan varian ini.
Tapi belum ketemu bulan Desember.
Januari juga belum ketemu.
Kemudian bulan Januari itu.
Kementerian Ristek Dikti dan Kementerian Kesehatan.
Mengadakan kerjasama untuk bersama-sama meningkatkan kapasitas whole genome sequence.
Dengan target 5 sampai 10 ribu sequence tahun ini.
Kalau tadi Prof Amin sebutkan bahwa mutasi virus itu lumrah atau berpotensi besar kan terjadi.
Artinya ketika di awal kemunculan.

Atau COVID-19 di awal-awal pandemi ini.
Sudah bisa memprediksi adanya mutasi-mutasi yang mungkin saja terjadi.
Dari virus ini di kemudian hari.
Nah, kalau untuk B.1.1.7 ini tadi kan berarti bisa lebih parah atau lebih ganas.
Ataupun juga sebaliknya.
Bagaimana dengan B.1.1.7 ini?
Kemudian proses penularannya akan secepat apa?
Kalau kita lihat kan kemarin temuan di Karawang ya Prof ya.
Temuan di Karawang beberapa waktu lalu tidak terlalu lama lah.
Kemudian muncul penemuan atau temuan kasus.
Di provinsi atau di daerah-daerah lain.
Jakarta dan sebagainya.
Artinya bisa terjadi dalam waktu cepat.
Memang proses penularannya secepat itu?
Atau sebenarnya si B117 ini sudah hadir bersama kita?
Mungkin dari bulan-bulan di 2020 yang lalu.
Di pertengahan pandemi kemarin?
Ya, sebetulnya kasus yang dua yang ditemukan di
Ditemukannya bukan di Karawang ya.
Tapi ditemukannya di waktu mereka masih diisolasi ya. Isolasi. Setelah.
Setelah datang di bandara.
Jadi isolasi virusnya.
Artinya sampel diambil di situ.
Bukan waktu mereka di Kerawang.
Nah, jadi diambil di situ kemudian karena.
PCR-nya positif, kemudian.
Dikirimlah ke laboratorium di Litbangkes.
Nah, kemudian karena proses pemeriksaannya yang memang cukup lama.
Itu baru awal Maret.
Kemudian bisa dikonfirmasi.
Dan kemudian dilaporkan tanggal 1 Maret malam itu ya.
Dan tanggal 2 diumumkan.
Nah, kasus yang lain.
Yang empat lain yang dilaporkan belakangan.
Itu belum tentu berkaitan dengan yang dua yang pertama.
Ya, kita sedang menelusuri.
Yang empat itu.
Dari mana datangnya.
Jadi Medan itu belum tentu.
Kontak dengan yang dari.
Di bandara tadi.
Demikian juga yang di Sumatera Selatan dan Kalimantan Selatan.
Itu belum tentu berhubungan.
Mungkin saja ada.
Ada sumber lain.
Nah, itu yang sedang dicari sumbernya.
Jadi dengan melakukan kontak tracing ya.
Baik sumber yang menulari mereka.
Orang yang tertular dari mereka.
Itu masih terus di.
Istilahnya dikejar ya.
Kalau B117 ini.
Bisa berpotensi juga menjadi varian dominan.
Tidak, Prof Amin?
Kemudian misalnya satu orang bisa menularkan lebih ke.
Dari satu orang gitu.
Let's say kayak dua, tiga, atau lebih dari tiga orang mungkin?
Tentu itu yang kita khawatirkan.
Betul, mereka sudah ada di.
Masyarakat dan tidak.
Dikendalikan dengan cepat ya.
Karena virus ini memang bisa menulari.
Dalam teorinya ya.
Cepat atau menularkan ke lebih banyak orang.
Apa yang kita kenal sebagai.
Reproduction number itu mungkin.
Akan lebih tinggi.
Tapi itu masih harus dibuktikan secara.
Jadi kalau lihat.
Lihat di Inggris misalnya.
Itu memang menyebarnya lebih cepat.
Tapi kalau di Indonesia.
Mudah-mudahan sih tidak.
Tidak bertambah terus.
Tetapi kita tetap harus memantau.
Seberapa jauh atau seberapa luas.
Virus ini sudah menyebar.
Berupaya mengumpulkan sampel-sampel dari.
Dari rumah sakit rumah sakit di daerah.
Dengan melibatkan semua institusi.
Pemantauan itu juga bisa dilakukan.
Salah satunya dengan cara pendeteksian.
Varian baru B.1.1.7 ini.
SARS-CoV-2 yang kemarin-kemarin.
Tes kesehatan bisa dilakukan.
Apakah ini juga masih berlaku?
Untuk deteksi tetap.
Kita menggunakan PCR.
Jadi untuk konfirmasi.
Paling reliable sebetulnya.
Walaupun itu memang.
Butuh waktu lebih lama.
Dan harga lebih tinggi.
Itu adalah gold standardnya.
Nah, yang dideteksi dengan PCR itu.
Belum ketahuan bahwa itu.
Jadi PCR itu sama sekali.
Atau dari mana.
Baru bisa di.
Ketahui kalau kita.
Kita baca keseluruhannya.
Dari A sampai Z-nya.
Jadi dari ujung ke ujung.
Mutasi-mutasi yang terjadi.
Mutasi tidak hanya.
Atau yang lain.
Itu mutasi yang dari Indonesia.
Walaupun sampai saat ini belum.
Tapi intinya adalah.
Informasi itu baru bisa di.
Apabila kita melakukan.
Dan itu butuh waktu yang cukup.
Berapa lama, Prof?
Sekitar 1-2 minggu lah ya.
Idealnya 1-2 minggu.
Dan belum semua bisa mensupport itu ya Prof ya?
Kalau di Indonesia?
Artinya untuk mengetahui apakah ini B117.
Atau varian A, B, atau lainnya gitu?
Sejauh ini ya.
Sudah tergabung dalam kelompok yang.
Belasan lah hitungnya yang belum.
Belum sampai 20.
Akan bisa bertambah.
tapi memang belum

Akan meminta laboratorium.
Atau rumah sakit.
Ada orang yang.
Tapi kok masih sakit.
Atau pernah sakit.
Atau gejala klinisnya.
Aneh gitu ya.
Nah, itu diminta.
Laboratorium di daerah.
Segera mengirimkan sampelnya ke.
Salah satu dari laboratorium yang bisa melakukan whole genome sequence itu dengan keterangan tentang pasien itu yang lengkap.
Jadi data demografisnya mesti lengkap, data klinisnya juga mesti lengkap.
Sehingga kita nanti akan bisa mengetahui keterkaitan antara mutasi yang terjadi, ya, salah satunya adalah B117 itu dengan gambaran klinisnya.
Itu akan sangat membantu kita dalam mempercepat pengendalian pandemi ini.
Itu yang kita harapkan agar bisa menekan laju persebaran kemudian juga penyebaran COVID-19 dan juga penanganan pandemi ini bisa semakin terkendali.
Terima kasih Prof. Amin Subandria sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehat selalu Prof, selamat malam.